Sepertinya kamu lebih membutuhkan daripada kami.
Aku ikhlas membantu kamu.
Ranti, aku ke sana. Hei, gadis buruk rupa.
Kenapa kamu menangisi sebatang pohon? Lebih baik sekarang kamu
Karena aku butuh tenaga.
Ada seorang pun yang bisa menolak keinginanku.
Tugasmu adalah membereskan rumah ini.
Jangan coba-coba untuk lari.
Dan melewati pagar.
Ajian sakti milikku.
Tahu sendiri akibatnya.
Saya bisa dengan mudah.
Melenyapkan kamu, gadis buruk rupa.
Tapi tenaga kamu masih berguna buat saya.
Jangan pernah lagi kamu coba untuk lari.
Dasar gadis cengeng.
jangan sampai ini yang atau apa
Gitu ya.
Ya.
ini banyak parrot
jangan burns agri
Ranti, kamu tidak apa?
Ranti? Tanganku tidak penting, Kak.
Tari Lantan adalah segalanya.
Ranti.
Sampai jumpa.